Berbagai macam cara dilakukan masyarakat dalam menunggu waktu maghrib atau berbuka puasa.
Di Indramayu, komunitas penyandang tuli dan bisu mengisinya dengan belajar mengaji menggunakan bahasa isyarat.
Seperti inilah antusias komunitas penyandang tuli dan bisu di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Saat mengikuti belajar ngaji bersama menggunakan bahasa isyarat.
Komunitas ini memanfaatkan waktu menunggu beduk maghrib atau waktu berbuka puasa.
Untuk belajar ngaji bersama menggunakan bahasa isyarat.
Selain komunitas tuli dan bisu, kegiatan belajar ngaji menggunakan bahasa isyarat.
Juga diikuti warga sekitar dan pegawai pemerintah Kabupaten Indramayu.
Kegiatan belajar ngaji ini agar para penyandang tuli bisu bisa membaca Al-Quran.
Sarana agar kalamnya, kalam Allah itu bisa sampai kepada makhluknya.
Yang memang diciptakan untuk mengalami keterbatasan.
Disampaikan, kemudian akhirnya nanti bisa diterima.
Mereka nanti akan bisa membaca Al-Quran dan lain sebagainya.
Kegiatan belajar ngaji menggunakan bahasa isyarat ini disambut antusias.
Baik oleh komunitas penyandang tuli dan bisu maupun oleh warga sekitar.
Nanti yang insya Allah untuk pemicu.
Semangat belajar Al-Quran, terutama di bulan Ramadan ini.
Supaya teman-teman tunarungu pun bisa belajar Al-Quran walaupun dengan berbahasa isyarat.
Bahkan, tak sedikit dari penyandang tuli dan bisu juga warga bertanya bagaimana tata cara mengaji. Direnggangkan. Sin, shin.
Menggunakan bahasa isyarat yang baik dan benar kepada guru ngaji tersebut.
Fadlianto Sugiono, Kompas TV, Indramayu, Jawa Barat.